Sebelumnya pada Kamis siang digelar KTT Asian Australia di JCC Senayan, Jakarta Pusat.
Yang dibuka Presiden Joko Widodo.
Dalam sambutannya, Joko Widodo menyampaikan apresiasinya pada Australia.
Yang bukan hanya sekedar negara tetangga, melainkan mitra strategis ASEAN.
KTT ASEAN Australia ketiga resmi dibuka oleh Presiden Joko Widodo.
Di ruang Cendrawasih 3 JCC Senayan.
Dalam sambutan pembukaannya, Joko Widodo menyampaikan Australia.
Telah menjadi mitra strategis dan sekaligus penghubung dengan kawasan Pasifik.
Adapun ASEAN menjadi mitra dagang penting Australia.
Yang nilai perdagangannya lebih tinggi dibandingkan dengan Amerika Serikat dan Jepang.
Sehingga apa yang terjadi di kawasan Indo-Pasifik.
Akan berdampak besar pada Australia dan ASEAN.
Joko Widodo juga menegaskan komitmen ASEAN untuk terus menjalin kerjasama yang saling menguntungkan.
Dengan Australia. ASEAN dan Australia sama-sama memiliki kepentingan, sama-sama memiliki tanggung jawab untuk menjaga Indo-Pasifik tetap damai dan stabil, dan menjadikannya sebagai epicentrum of growth. ASEAN sangat menghargai dukungan Australia terhadap ASEAN Outlook on the Indo-Pacific, serta partisipasi aktif Australia dalam ASEAN Indo-Pacific Forum, terutama peran aktif PM Albanese. Sementara itu, Perdana Menteri Australia Anthony Albanese.
Menyampaikan ASEAN sangat penting bagi Australia dan memiliki visi yang sama akan kemakmuran ekonomi dan stabilitas. Australia berkomitmen untuk membesarkan dan menguatkan hubungannya dengan ASEAN untuk bekerja sama membuat kawasan yang aman dan stabil yang bermanfaat.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.